Banjir yang melanda Desa Telulimpo, Kecamatan Marioriawa, Kabupaten Soppeng, Sulawesi Selatan menghanyutkan sebuah rumah Minggu siang.
Hujan deras yang mengguyur selama 2 hari mengakibatkan sejumlah sungai besar meluap dan banjir menyebabkan 11 desa di dua kecamatan terendam.
Ketinggian banjir beragam, bahkan mencapai 2 meter lebih.
Selain itu, akses jalan transnasional yang menghubungkan Kabupaten Soppeng dan Sidrap sempat terputus.
Menurut warga, peristiwa banjir besar seperti ini baru kali ini terjadi hingga mengakibatkan aktivitas warga terganggu.
Banjir juga merendam sejumlah wilayah di Polewali Mandar, Sulawesi Barat Minggu siang.
Banjir terjadi akibat tingginya curah hujan yang melanda sejak 2 hari terakhir sehingga menyebabkan Sungai Mandar dan Sungai Mapili meluap.
Ketinggian berapa meter itu, Pak?
Lebih 1 meter.
Lebih 1 meter, Pak. Jadi barang-barang ada yang bisa diselamatkan, Pak?
Ada yang selamatkan, yang ada.
Oh begitu, Pak.
Warga yang rumahnya terendam banjir memilih mengungsi dan mengamankan barang-barang berharga termasuk ternak untuk mengantisipasi kerugian yang lebih besar.
Petugas gabungan dari TNI, Polri, BPBD disiagakan pada sejumlah wilayah terdampak banjir untuk membantu warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.